Dokter, gimana hasil pemeriksaannya Lady?
Maaf Mas, bayi yang ada di dalam kandungan Bu Lady tidak bisa diselamatkan.

Buka.
kita letak dia
Astagfirullahaladzim.
Mbak, kenapa Mbak? Lepasin dia.
Saya, tolong lepaskan.
Tenang, Mbak, ini cuma boneka, Mbak.
Ini bukan orang.
Ini boneka, Mbak.
Boneka, Mbak. Itu bukan boneka tadi, itu orang.
Dan saya juga nggak punya boneka sebesar itu, Bu.
Mbak ini kayaknya halusinasi deh.
Udah, jangan bikin keributan, Mbak.
Ya betul, jangan teriak-teriak, Mbak.
Nanti ngeganggu tetangga.
Yuk, kirain ada apaan?
Tadi itu beneran Diego.
Dan dia emang sengaja taruh boneka ini di sini.
Tante gimana sih Tante? Tante tuh punya anak buah gak ada yang becus tau gak?
Raja sampai sekarang belum ditemuin, Tante.
Tante jawab dong.
Tante kenapa bengong terus sih, Tante?
Kayak habis ngeliat hantu deh.
Hantu di mana tuh?
Jangan-jangan tante udah.
Udah kemakan sama omongannya Putri ya, Tante ya?
Diego itu udah meninggal, Tante.
Kita sendiri kan udah nyaksiin.
Tante masih belum percaya juga.
Diam kamu, Clara, diam!
Tante tuh udah capek.
Lakuin semua apa yang kamu mau.
Sekarang terserah kamu mau apa.
Tante Andis kenapa sih?
Enggak, enggak. Tante gak boleh kayak gitu, Tante.
Ntar yang bantuin aku siapa?

Ini gak mungkin.
Ah!
Siapa yang masuk kamar gue?
Berarti dia masuk ke kamarku.
Tante Andis kenapa itu?
Kayak lagi nyari-nyari orang.
Pada ke mana sih ini?
Kalian dibayar buat jagain rumah saya.
Biar gak ada orang yang masuk ke rumah saya.
Bu Bos, kita udah muter-muter sono sini.
Kagak ada orang yang masuk ke Bu Bos.
Gak ada gimana? Jelas ada yang masuk ke kamar saya.
Ada yang masuk kamar Tante Andis.
Beneran, Bu Bos.
Kita keliling sono sini nggak ada orang yang masuk.
Dan orang itu juga sudah mengancam saya.
Kalian itu bisanya apa sih?
Bisanya cuma makan gaji buta aja.
Jadi benar kata Putri.
Tante Andis juga diteror sama Diego.
Kayaknya malam ini aku harus terus sembunyi di dekat kamar Tante Andis.
Untuk cari bukti tentang Diego.
Tante ngapain sih dari tadi teriak-teriak kayak orang stres, tau gak sih?
Kedengeran sampai dalam, Tante.

Clara.
Kamu jangan bilang tante stres ya.
Ini nyata. Diego itu masih hidup.
Dia tadi ada di sini, Clara.
Kayaknya tante udah bener-bener gak waras deh.
Apa karena Tante Andis deket banget sama Diego dan gak mau kehilangan Diego ya?
Duh, ngapain juga aku pakai ngurusin orang setir kayak.
Apa kabar, Wi?
Selamat ya, Lemos.
Kamu tuh bisa aja deh.
Pura-pura nggak tahu.
Tapi aku salut dan bangga sama kamu sih.
Di usia kamu yang udah seperti ini.
Kamu tuh masih bisa punya bayi loh.
Udahlah, kamu gak usah malu-malu.
Emang sih istri kamu itu kan masih muda.
Ya wajarlah kalau dia masih bisa punya bayi.
Kalau aku nih, aku tuh udah pegang cucu.
Udah gak ngurusin anak sendiri lagi.
Kamu kalau ngomong yang jelas, Dewi.
Kamu tahu dari mana kalau saya punya bayi?
Tadi tuh aku lihat anakmu si Dewa.
Lagi sama istri mudamu.
Dia lagi di ruang periksa poli ibu dan anak.
Nah, menurut keterangan suster di sana,
Istrimu itu lagi periksa kandungan, lagi hamil.
Dokter, gimana hasil pemeriksaannya Lady?
Bayi yang ada di dalam kandungan Bu Lady tidak bisa diselamatkan.

Kamu hamil ya? Dan sekarang kamu keguguran. Kamu juga sengaja melakukan
bayi yang ada di dalam kandungan bu lady tidak bisa diselamatkan

Dewa, dengerin ya. Mulai hari ini kamu gak usah lagi ngurusin Lady. Dia bukan
Baik dan gak punya hati nurani. Tega-teganya dia menggugurkan.
Kayaknya suasananya nggak enak banget ya. Aman kayaknya.
Kayaknya kita kudu ganti shift nih. Yaudah kita ke pos, Bang.
bayi yang ada di dalam kandungan bu lady tidak bisa diselamatkan
bayi yang ada di dalam kandungan bu lady tidak bisa diselamatkan
bayi yang ada di dalam kandungan bu lady tidak bisa diselamatkan
bayi yang ada di dalam kandungan bu lady tidak bisa diselamatkan
bayi yang ada di dalam kandungan bu lady tidak bisa diselamatkan
bayi yang ada di dalam kandungan bu lady tidak bisa diselamatkan
bayi yang ada di dalam kandungan bu lady tidak bisa diselamatkan
quran itulah yang telah lu ya cheerng
quran itulah yang telah lu ya cheerng
quran itulah yang telah lu ya cheerng

dan sekarang kamu keguguran
kamu juga sengaja melakukan itu
tegak ya pak nenek
kamu beli pegi sama aku
kamu beli marah sama aku tapi tidak dengan bayi ini yang dalam kendungan kamu itu
bayi itu gak salah nenek
dan bayinya adalah dada ikinku sendiri
kenapa kamu terikat melakukan itu
sekarang kamu harus keluar dari sini

dia bukan perempuan baik baik

Gue gak akan ngebiarin.